Siapa namanya? Perkenalkan saya Tante Ati, juragan kos ini. Gue kerjain nih Tante Ati sama Kalian tahu aja kalau aku foto model. Maksudnya Mama.
Bukan kamu. Kamu itu bukan foto model, tapi foto box. Iya Tante, foto kontainer. Oh iya Tante. Nah nanti acara
Pestanya itu kita ngadain pesta kostum, Tante.
Senangnya, senangnya, senangnya, senangnya.
Ayo Miranda, kita siapkan kostum-kostum kita buat pesta.
Mama kepingin sekali jadi Cleopatra.
Kalau aku jadi apa, Ma?
Oh, cantik. Kamu jadi.
Jadi piramid Mesir si Miranda.
Mama aja jadi mak lampir.
Pakai bilang acara pesta kostum segala lagi.
Eh, lo berdua pikirin dong.
Kalau misalnya kita nggak bilang pesta kostum.
Terus mereka berdua datang.
Nah, makanya gue bilang pesta kostum.
Jadi Shaina masih bisa dibikin rancu.
Gak kelihatan sama mereka berdua, ya kan?
Ya, itu dia yang gak gue pikirin.
Ayo.
Shaina, ganti baju dulu ya.
Udah capek nih.
Yah, nggak pas juga.
Lu berdua juga bantuin mikir dong.
Kita itu harus ngedandanin Sienna supaya nggak ketahuan sama Tante Ati.
Nah, itu harus kita dandanin jadi orang yang dewasa.
Begitu ketemu si ganteng-ganteng, yang dilakukan adalah tersenyum.

Mama, I'm coming. Lama.
Miranda!
Kamu pakai baju
Mana mungkin suamiku bercinta denganmu.
Mau jadi Cleopatra.
Di seluruh dunia.
Cleopatra itu harus cantik.
Dan cuma satu.
Dan itu cuma mama.
Mau jalan apa enggak?
Wah, kayak party di kuburan kita.
Katanya party, kok gak ada orangnya?
Pada ke mana orang-orang?
Kamu aja terkagum-kagum sama Mama.
Mama itu memang makhluk ciptaan Tuhan yang paling seksi.
Bukan, Mama.
Tapi itu.
Thank you.
Di kompleks ini cuma satu, cuma.
Mama. Dari jauh aja dia kelihatannya tinggi.
Coba kalau udah deket, pasti pendek sama sama mama tingginya.
Bener kan apa kata Mama?
Sama apa? Mama pendek.
Perkenalkan saya Tante Ati.
Juragan kos ini.
Ini Tante Ati sama Miranda.
Hai Tante.
Oh, nama dia, Tante.
Dia itu supermodel loh dari Rusia.
Tuh, super model.
Impor, Tante. Langsung berangkat.
Baru nyampe kemarin.
Ma, tunggu dulu. Jangan percaya dulu.
Kayaknya aku tahu siapa anak ini.
Anak ini kan yang ada di playgroup tempat saya kerja.
Kalau nggak salah namanya.
Emang gitu tuh posturnya tinggi.
Mukanya kecil, rambutnya keriting, gak kayak kamu. Udah, jangan sok akrab deh ah.
Apa kabar? Betul itu.
Oh, sekali lagi biar kita kelihatan ramah. Ayo Miranda. Gagu, gagu.